Sejumlah toko seragam sekolah di pasar tradisional Kota Bojonegoro.
Nampak sangat sibuk pada Jumat pagi.
Para pedagang harus bekerja ekstra melayani pembeli yang datang silih berganti.
Pembeli didominasi para orang tua dan anak anak mereka.
Untuk membeli seragam sekolah menjelang dimulainya tahun ajaran baru.
Meski sebagian sudah mendapat seragam dari sekolah.
Mereka tetap membeli seragam untuk cadangan.
Tidak jarang pula orang tua yang membeli seragam untuk mengganti seragam lama yang telah usang.
Pedagang pakaian seragam di pasar tradisional Kota Bojonegoro pun meraup keuntungan yang lumayan.
Menurut salah satu pedagang, penjualan melonjak drastis dalam 2 minggu terakhir.
Dalam sehari, sedikitnya 100 setel seragam terjual. Sehari bisa menjual berapa potong, berapa setel, Pak? Waduh, enggak bisa ngitung. Orang satu kadang satu nomor itu 50, 30. Lain.
Sebagian orang tua di Magetan, Jawa Timur tidak perlu merogoh kocek untuk membeli seragam baru.
Bank sampah Sapu Jagat di Desa Ringin Agung menerima limbah botol plastik.
Untuk ditukarkan dengan peralatan sekolah.
Puluhan anak dan orang tua bergegas ke kantor bank sampah.
Untuk menukarkan 5 botol plastik bekas dengan peralatan sekolah.
Peralatan sekolah yang bisa diperoleh adalah buku, penggaris, pulpen, pensil, dan penghapus.
Ditukar sama buku, sama pensil, sama pulpen, sama penggaris.
Dari mana dapatnya botol?
Karena akhir-akhir ini harga buku tulis juga naik.
Jadi anak-anak tadi membawa 5 botol air mineral.
Bisa ditukarkan dengan satu lusin buku tulis.
Serta peralatan tulis-menulis.
Selain meringankan beban orang tua.
Penukaran limbah botol plastik dengan peralatan sekolah ini.
Juga untuk mengedukasi anak-anak tentang pentingnya.
Menjaga kelestarian lingkungan dengan tidak membuang sampah di sembarang tempat.
Liputan CNN Indonesia.